Saya dengar Bu Andin memanggil ibu dengan sebutan Bu Elsa.
Aduh, ternyata Bu Panti sadar.
Mama yang buat kamu kehilangan Rena.
Mama masih menyesal terus sampai sekarang.
Makasih ya, sayang.
Sepertinya Andin tetap berpikir kalau anaknya meninggal.
Kenapa kemarin Elsa ketakutan sekali ya?
Apa benar Reina adalah anak yang gue serahkan waktu itu?
Dan setelah gue pastiin soal ini.
Gue bakalan lebih tahu apa yang harus gue lakuin ke depannya.
Permisi. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Nur? Ada apa ya? Bu Panti.
Dia masih panggil.
Deh. Dia berarti.
Nggak ngeh kalau.
Kemarin Mbak.
Manggil gue.
Elsa. Sebelumnya saya minta maaf ya.
Saya nggak ngabarin ibu dulu untuk datang ke sini.
Saya ke sini cuma pengen ngobrol sebentar sama Ibu Panti, bisa?
Tapi Bu, maaf, saya mau ada tamu.
Dan tamu saya sudah di jalan.
Gimana kalau misalkan tamu ibu datang, saya langsung pergi.
Cuma sebentar kok, saya janji.
Mungkin aku bisa sekalian tanyakan kebenaran identitas Bu Nur ini.
Karena Pak Al dan Bu Andin panggil Bu Nur Elsa.
Baiklah, Bu, silahkan masuk.
Silahkan duduk, Bu.
Ada apa ya, Bu? Kok datang mendadak begini?
Jadi begini, Bu.
Saya ingin menanyakan keberadaan anak yang waktu itu saya titip di panti ini 4 tahun yang lalu.
Jadi waktu itu saya sama suami saya kan pernah nanya ke ibu.
Di mana keberadaan anak itu sekarang?
Tapi kata ibu, ibu mau menanyakan dulu ke orang tua angkatnya.
Apakah diperbolehkan atau tidak.
Jadi sekarang bagaimana ya? Saya boleh tahu nggak, Bu?
Tanggal 3 Desember.
2017. Iya. Makanya saya datang ke sini.
Saya pengen tahu.
Anak itu masih ada di panti asuhan ini atau enggak.
Bu Nur, anak yang ibu bawa ke sini waktu itu sudah diadopsi sepasang suami istri.
Jadi gimana, Bu?
Apakah sekarang saya udah bisa tahu keberadaan anak itu?
Sebelumnya saya mau tanya sesuatu lebih dulu, Bu.
Boleh mau tanya apa?
Sebenarnya nama ibu ini Bu Nur atau Bu Elsa?
Saya dengar Bu Andin memanggil ibu dengan sebutan Bu Elsa.
ternyata bu panti sadar
Duh, ternyata Bu Panti sadar.
Kalau keluarga saya sih emang manggil saya Elsa.
Tapi ya kalau Nur itu ya nama tengah saya, Elsa Nur Anindita Prastia.
Atau saya mau kasih lihat sekalian identitas saya?
Nggak perlu, Bu. Saya percaya kok.
Jadi gimana untuk soal yang tadi saya obrolin?
Soal anak itu, dia.
Tamunya sudah datang.
aku kau juga bu

Maaf, tamu saya sudah datang.
Lain kali kita lanjutkan lagi.
Saya harus temui tamu saya sekarang.
Terima kasih buat waktunya.
Saya permisi ya, Bu.
Padahal sedikit lagi.
Besok gue coba lagi deh ke sini.
Untung aja Bu Panti percaya soal nama gue.
Menitan lagi aku sampai panti.
Mending aku ajak Rena jalan-jalan.
Ketemu sama Andin dan juga Al.
Dia pasti senang.
Kan dia mau ketemu mereka.
Memangnya klien udah datang?
Iya, saya ke kantor sekarang.
Gagal deh ketemu sama Rena.
Gak enak juga kliennya udah datang.
Atau nanti aku coba setelah selesai meeting.
Aku ketemu sama Rena.
Mudah-mudahan dia gak kecewa.
Selamat siang, Bu Asri.
Bu Asri, kenalin, ini suami saya.
Selamat siang, Bu.
Bu Asri, ini saya bawa beberapa mainan untuk anak-anak panti.
Sesuai sama omongan terakhir kita.
Saya sama suami saya mau ketemu sama anak panti.
Semoga setelah ketemu anak-anak nanti.
Ada anak yang cocok di hati ibu dan bapak.
Itu yang kami harapkan.
Kita ketemu anak-anak di dalam.
Nanti asisten saya yang ambil.
Makasih ya, Bu.
Pemilik perusahaan Cantika Skincare.
Oh, jadi tamunya Bu Asri itu Bu Cantika.
Mereka mau ngapain ke sini?
mereka mau ngapain kesini
Ini udah datang.
Kalau udah datang suruh langsung ke ruangan saya.
Maaf Pak, Pak Randy belum datang.
Kok tumben Randy belum datang ke kantor jam segini ya?

kemana lagi randy